Persebaya Surabaya terus melakukan persiapan melawan Persib Bandung dalam lanjutan Liga 1.
Persebaya akan membawa 23 pemain mereka ke Semarang.
Untuk menghadapi Persib Bandung di Stadion Jatidiri Semarang, Sabtu 10 Desember nanti.
Persebaya menggelar recovery training di lapangan UNY Yogyakarta.
Sebelum berangkat ke Semarang pada Rabu sore.
Padatnya jadwal kompetisi membuat pelatih Aji Santoso berpikir keras.
Agar pemainnya tak kelelahan dan bisa melakukan pemulihan.
Oleh sebab itu, Aji Santoso akan melakukan rotasi pemain saat menghadapi Persib Bandung nanti.
Dan hanya membawa 23 pemain mereka ke Semarang.
Sementara sisanya akan tetap tinggal di Yogyakarta.
Seperti yang diketahui, Persebaya baru saja menghempaskan Barito Putra dengan skor 3-2 Selasa lalu.
Kemenangan ini menjadi modal penting Persebaya menghadapi tim bertabur bintang Persib Bandung.
Ini saya harus benar-benar memikirkan masalah recovery pemain.
Karena dari pertandingan kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam itu jaraknya sangat mepet.
Tentunya saya menginformasikan kepada seluruh pemain untuk semua siap.
Karena ini pasti akan ada rotasi.